Mulai sekarang, lo gue larang jalan berdua sama Glenn.
Ih, itu sih urusan lo ya. Gue gak mau tahu.
Yang jelas, lo gak boleh jalan berdua sama Glenn.
Iya, sekalian kita ngabuburit, Ra.
Era, Mami lagi di mall nih. Kamu mau pesen apa, babe?
Oke deh, nanti Mami.
Cari sepatu yang bagus untuk kamu ya, Beb ya.
Hah? PR-nya banyak banget lagi.
Sekolah bukannya bikin pinter, malah bikin pusing.
Eh, cewek kuman.
Ada apa sih, Era?
Kerjain ini PR gue.
Ya udah, tapi gue makan dulu ya. Soalnya tadi gue baru minum doang, belum makan.
Eh, lo gak boleh makan sebelum lo ngerjain PR gue.
Oke, gue.
Lo udah jadi. Sekarang gue makan dulu ya.
Tante Safira, aku makan dulu, aku lapar.
Kamu udah selesaiin tuh tugas-tugas rumah.
Cuci baju, semua. Udah.
Safira, ini udah malam, aku capek, aku belum makan, aku baru minum doang.
Sekarang makan dulu ya.
Sekarang juga kamu beresin ini rumah semua, ya.
Baru kamu boleh makan.
Mih, pesanan aku mana?
Ada sayang di sini. Kita lihat yuk.
Ya, aduh, Nya gimana ya kabarnya? Aku kangen banget sama Nya.
Aku rela disiksa sama Era sama Tante Safira. Asalnya nggak apa-apa, aku sayang banget sama Nya.
Sekarang aku lapar banget.
Laura, lu di rumah lagi ngapain, Neng?
Nyak kangen banget.
Mudah-mudahan lu bisa jaga diri ya, Neng.
Makanan beginian lagi.
Ngapain lagi lu merungkut aja?
Penculik bego. Ada juga yang namanya gua tuh dijaga sama macan, sama anjing.
Nah nih sama ayam.
Di mana takutnya gue?
Duduk sini lagi lu dah.
Gua.
kau gangup ayam
Mami.

jangan badain liat
aduah perantau ya moy
Liatin tuh Miss Laura. Masa dia belum masak apa-apa sih buat kita?
Iya, Tante Safira.
Aduh, kamu lihat nih meja makan, masa nggak ada makanan begini sih?
Hah? Gak ada sarapan begini kamu gak masak?
Masak. Udah buruan sana bikin gue sarapan.
Tapi aku tuh belum siap-siap untuk sekolah. Masa aku harus masak sih?
Heh, kamu tahu ya saya nggak pernah suka dibantah, ya.
Sekarang kamu selesain tuh semua pekerjaan-pekerjaan kamu.
Masak dan segala macam, atau kamu nggak saya kasih makan.
Iya, Tante Safira.
Udah, sana cepet bikin.
Tuh dia.
Kok tumben ya si Laura itu telat terus sekarang?
Mungkin ada urusan kali ya dia.
Masa urusan tiap hari, yang?
Eh, hari ini lo udah janji kan sama Glenn?
Iya, Era, di depan sekolah.
Nah, gue mau lo bantuin gue biar gue kelihatan baik depan Glenn.
Jadi di depan Glenn lo harus ngomong yang baik-baik ya tentang gue.
Oh iya, mulai sekarang lo naik angkot ya dari rumah. Terus lo berhenti di tempat yang tadi.
Jadi kita ke sekolahnya bareng.
Biar Glenn tahu kalau gue tuh baik sama lo.
Sekarang Laura akur banget.
Kalau sampai mereka tahu apa yang udah terjadi sama lo.
Gue bakal suruh om gue buat bunuh nyokap lo.
Tumben bener lu bisa sama si Era.
Iya, Era ngajak, jadi kenapa enggak?
Pasti ada maunya tuh.
Enggak kok, dia tulus.
Gak apa kan sekali-sekali pergi sekolah sama Era.
Apaan sih mereka?
Nanti pulangnya kita balik bareng lagi yuk.
Tapi kalau kamu ada acara sama Glenn, yaudah gak apa-apa.
Oh, enggak kok.
Gak ada acara.
Kita pulang bareng yuk.
Kalau gitu gue ke kelas duluan ya.
Ditungguin lama-lama ditinggal gitu aja.
Aku baru ingat aku belum ngerjain PR.
Jadi kamu duluan aja, nanti aku nyusul, oke?
Kalau gitu gue tunggu lu di taman ya.
Mulai sekarang, lo gue larang jalan berdua sama Glenn.
Ih, itu sih urusan lo ya.
Gue gak mau tahu.
Yang jelas, lo gak boleh jalan berdua sama Glenn.
Iya, sekalian kita ngabuburit, Ra.
Lo kenapa, Ra?
Bukannya aku nggak mau, tapi aku nggak bisa. Soalnya aku janji sama Era mau bikin kue Lebaran bareng.
Era, lu kenapa sih? Lu suruh gua nunggu di taman, lu kagak dateng.
Sekarang ngajak lu pergi ke mall lu juga nggak mau. Berubah lu.
Glenn, bukan kayak gitu. Cuma aku udah janji sama Era, aku nggak bisa.
Ra, pulang sekarang yuk.
Lo ada acara ya sama temen-temen lo?
Ya udah nggak apa-apa, biar gue pulang sendiri.
Pulang duluan ya.
Lagian kan perjanjiannya, lo naik mobil gue cuma kalau ada Glenn.
Laia.
salah namacked pang informvid nya ya pang devo meski mp poll
tunggu dua verts pukul ga ada d palace jumpa wristband lo otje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
kita sel dx terus pengalis je bang
wov jika ada ketemu dua ribu dua puluh satu sudah coba bengala ya kelin justamente cuma di bawah
ingat nggak bisa sap dilihat ke di hadapan lo

Sampai jumpa.